Pandangan kepada masyarakat yang tidak berimbang.
Itu tumpang tindih dengan Undang-Undang Pers.
Kalau jurnalisme investigasi tidak boleh ditayangkan.
Saya kira itu bukan peraturan yang tepat ya.
Badan Legislasi DPR tengah membahas revisi Undang-Undang Penyiaran.
Revisi dianggap perlu karena undang-undang penyiaran yang ada.
Dianggap sudah usang dan perlu penyempurnaan.
Namun revisi Undang-Undang Penyiaran ini menuai kritik dan polemik.
Juga ditentang banyak kalangan.
Penolakan tak hanya berasal dari kalangan media dan penyiaran.
Namun juga akademisi hingga aktivis pro demokrasi.
Penolakan dilakukan karena ada sejumlah pasal yang dinilai
Mengancam kebebasan pers dan berpotensi mengangkangi.
Kebebasan berekspresi dan demokrasi.
Mulai dari soal larangan menyiarkan laporan investigasi.
Hingga pasal karet terkait isi dan konten siaran.
Kenapa revisi Undang-Undang Penyiaran ini terkesan kejar setoran?
Kurang dari 4 bulan.
Muncul kecurigaan revisi undang-undang penyiaran.
Diniatkan guna mengamankan pemerintahan Prabowo Gibran 5 tahun ke depan.
Undang-undang penyiaran direvisi, langkah mundur demokrasi.
DPR akan merevisi Undang-Undang Penyiaran.
Upaya revisi Beleid penyiaran ini dinilai minim progres.
Kini justru beredar draft revisi Undang-Undang Penyiaran.
Yang menjadi sorotan dan menuai penolakan dari berbagai kalangan.
Dewan Pers menilai beberapa pasal di RUU Penyiaran.
Dinilai berpotensi mengancam kebebasan pers.
Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia atau IJTI juga mengklaim.
Ada pasal-pasal yang membuat publik tidak dapat memperoleh informasi seluas-luasnya.
Dari karya jurnalistik yang berkualitas.
Dalam konteks proses penyusunan peraturan perundang-undangan.
Politik hukum penyusunan peraturan perundang-undangan ini sudah melenceng.
Dari nafas filosofi kenapa pers itu diperlukan di negeri ini.
Melalui undang-undang penyiaran ini mencoba merubah saluran informasi.
Yang sekarang kita tahu semua ada multi platform.
Melalui saluran informasi ini lalu.
Produk-produk siar investigatif akan dilarang.
Penyelesaian-penyelesaian konflik pemberitaan akan diselesaikan.
Bukan dengan cara etik, tapi penyelesaiannya dilakukan secara hukum pidana.
Jadi begini, terkait dengan draft rancangan undang-undang penyiaran yang nyebar selama ini.
Kita masyarakat pers, khususnya kita di IJTI lah ya.
Dan sama konstituen kita sudah sepakat kemarin untuk menolak pasal-pasal yang.
Sudah jelas-jelas punya potensi ancaman yang sangat besar terhadap kemerdekaan pers.
Berat kemerdekaan kita dalam menyuarakan fakta data dan sebagainya.
Yang kita bela sebetulnya adalah publik, hak publik.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad
Menyebut revisi Undang-Undang Penyiaran untuk kebaikan semua.
Politisi Gerindra itu membantah jika revisi Undang-Undang Penyiaran disebut akan mengekang pers.
Tapi justru akan jadi aturan yang baik.
Ya seharusnya nggak dilarang, tapi impact-nya gimana caranya kita pikirin.
Supaya kemudian jangan sampai, kan itu kan kadang-kadang nggak semua kan.
Ada juga yang sebenarnya hasil investigasinya benar.
Tapi juga kemudian juga ada yang kemarin kita lihat.
Juga investigasinya separuh benar kan gitu, gitu aja.
Nah, ini kita akan bikin aturannya supaya sama-sama jalan dengan baik.
Beberapa pasal yang cukup kontroversial adalah pasal 50B ayat 2 huruf C.
Yang mengusulkan pelarangan langsung terhadap siaran jurnalisme investigasi eksklusif.
Ada juga pasal 8A ayat 1 huruf Q dan pasal 42 ayat 2.
Yang mengusulkan pemberian kewenangan kepada KPI untuk menyelesaikan sengketa jurnalistik.
Di mana fungsi ini sudah berjalan dan lebih tepat menjadi domain Dewan Pers.
Di Indonesia, kebebasan pers dijamin oleh Undang-Undang Nomor 40 Tahun 1999 tentang Pers.
Undang-undang ini mengatur bahwa pers memiliki kebebasan untuk mencari, memperoleh,
Dan menyebarkan informasi, termasuk melakukan investigasi dan melaporkan fakta.

Benarkah revisi Undang-Undang Penyiaran diniatkan untuk mengamankan kekuasaan?
Dan membungkam kritik publik.
Lalu apa dampaknya jika revisi Undang-Undang Penyiaran tetap jalan?
Dan pasal-pasal yang dinilai bermasalah tetap dimasukkan.
Apakah betul sebuah langkah mundur demokrasi?
Telah hadir di studio Akbar Faisal, seorang YouTuber.
Malam, Bang Akbar, yang bakal terkena juga mungkin nanti ya.
Kemudian ada Bang Supratman Andi Agtas, Ketua Balik DPR.
Di sebelah kiri saya ada Ketua Umum Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia, Heri Kurniawan.
Kemudian nanti akan bergabung dengan saya adalah Arif Zulkifli.
Ketua Komisi Hukum Dewan Pers.
Dan melalui sambungan Zoom ada Menkominfo Mas Budi Arie Setiadi.
Selamat malam, maaf tidak bisa bergabung. Sehat ya?
Saya ke Mas Maman dulu, Mas Maman.
Draft yang beredar soal revisi undang-undang penyiaran itu draft siapa?
Saya perlu sampaikan dulu, Mas Budiman.
Pertama, di DPR itu kan boleh beberapa AKD.
Akd itu kan bisa komisi, bisa badan legislasi.
Ataupun badan anggaran khusus yang terkait dengan APBN, mereka yang membahas.
Nah, terkait dengan usul inisiatif undang-undang penyiaran.
Kami itu tidak membahas dalam posisi badan legislasi.
Posisi Baleg itu dalam posisi ini adalah melakukan pengharmonisasian.
Pembulatan dan pemantapan konsepsi.
Ini adalah usul inisiatif teman teman di Komisi 1.
Yang diserahkan kepada badan legislasi.
Oke, artinya draft Maret itu adalah draft dari Komisi 1 DPR?
Enggak, karena kita hanya tugasnya adalah mengharmonisasi.
Tentu draft itu muncul dari usulan teman teman di komisi.
Nah, karena itu tugas Baleg kali ini khusus untuk undang-undang penyiaran.
Kami tugasnya hanya melakukan pengharmonisasian dari draft yang diusulkan oleh teman-teman Komisi
Sampai sejauh mana pembahasan di Badan Legislatif DPR itu?
Ini baru masuk presentasi awal, baru sekali aja sidang.
Kemudian ini sebenarnya undang-undang penyiaran ini sudah lama nih, sudah lama.
Menjadi keinginan teman-teman di Komisi 1 untuk mengusulkan supaya direvisi.
Tetapi dulu di badan legislasi itu terkendala, Mas Budiman, karena ada ketentuan.
Karena dulu undang-undang penyiaran itu masuk dalam salah satu klaster di Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, di Undang-Undang Cipta Kerja itu dijelaskan bahwa sepanjang terkait dengan materi muatan Undang-Undang Cipta Kerja.
Maka cara pengubahan pasal pasalnya ataupun revisinya juga harus menggunakan metode omnibus.
Akhirnya kemudian kami kembalikan lagi kepada Komisi 1 menyatakan bahwa sebaiknya jangan sekali-sekali menyentuh materi muatan.
Karena pasti tidak akan bisa dilanjutkan untuk kami harmonisasi.
Akhirnya kami menerima draft itu.
Tetapi kan kemarin itu terlalu kita menghadapi pemilu dan lain lain sebagainya.
Kemudian saya tidak tahu apakah pernah ada pergantian kembali atau penyempurnaan dari teman-teman komisi diserahkan ke Baleg.
Yang jelas draft yang mungkin beredar itu adalah memang itulah yang kami terima di Badan Legislasi.
Artinya draft yang memuat larangan liputan investigatif itu berasal dari Komisi 1 atau dari Baleg?
Baleg tidak pernah melahirkan draft RUU tentang penyiaran.
Jadi artinya bahwa itu lahir dari usulan teman teman di komisi 1 dalam hal ini untuk supaya Baleg melakukan harmonisasi.
Jadi itu sebatas itu tugas Baleg.
Nah, sampai di mana pembahasannya?
Sampai hari ini kami belum membentuk panitia kerja.
Ribut, komplain, saya diundang, saya diberitahu, dihubungi.
Saya kaget juga karena saya jujur saja saya belum baca waktu.
Nah, akhirnya kemudian ribut, saya coba minta kepada TA untuk melakukan kajian dan alhamdulillah kajiannya sudah selesai dan ternyata memang polemik itu ada di dalam.
Nah, karena itu bagi kami.
Badan Legislasi tetap akan memproses ini dengan catatan satu.
Kami akan mengundang semua stakeholder.
Apakah itu Dewan Pers, Asosiasi Pers, dan lain-lain sebagainya akan kami undang.
Yang jelas satu begini, dulu Undang-Undang Cipta Kerja itu salah satu klasternya adalah terkait dengan Undang-Undang Pers.
Tapi kemudian itu permintaan dari dorongan civil society kan begitu deras dulu.
Akhirnya klaster tentang pers itu kan kami keluarkan dari Ciptaker kemarin.
Nah, kalau saya lihat materi muatan di dalam kan sebenarnya hanya ada dua.
Dua materi muatan yang menjadi polemik saat ini di publik.
Satu adalah menyangkut soal posisi Dewan Pers yang dalam tanda kutip terganggu dengan perluasan kewenangan Komisi Penyiaran Indonesia.
Yang kedua adalah menyangkut soal.
Jurnalistik investigatif tadi itu untuk dilarang.
Tetapi yang perlu kita ingat bahwa parlemen sendiri berpendapat, jangan lupa bahwa pers itu adalah merupakan salah satu pilar demokrasi.
Nah, demokrasi salah satunya adalah ya kita harus saling mengawasi dan itu tugas dari teman-teman pers.
Artinya Republik ini harus berterima kasih kepada teman-teman pers.
Oke, baik. Saya ke Menkominfo Mas Budi Arie Setiadi.
Mas Budi, sudah baca draft yang tertulis itu di Baleg ya, soal revisi undang-undang penyiaran yang khususnya menyangkut soal investigasi itu?
Sampai saat ini pemerintah belum menerima secara resmi draft revisi Undang-Undang Penyiaran yang diributkan saat ini.
Jadi kalaupun kami dapat, kita juga bilang ini benar atau tidak statusnya.
Komunikasi terakhir saya dengan Ibu Ketua Komisi 1 DPR RI.
Rancangan revisi Undang-Undang Penyiaran saat ini di tahap draft dan belum masuk ke tahap diskusi antara DPR dan pemerintah.
Nah, memang undang-undang penyiaran itu sendiri sudah 2000.
Jadi sudah 22 tahun lamanya, sehingga beberapa klausul-klausul itu memang perlu disesuaikan dengan perkembangan zaman.
Namun posisi pemerintah saat ini adalah bahwa kita harus memastikan bahwa pasal-pasal yang disesuaikan itu tidak mengekang kebebasan pers.
Dan mewujudkan jurnalisme yang berkualitas.
Jadi posisi kami adalah revisi undang-undang penyiaran harus mengakomodasi masukan dari semua stakeholder.
Dari berbagai elemen termasuk insan pers dalam pembahasannya sehingga dapat menghindari adanya kontroversi yang muncul.
Selain itu, proses penyusunan pasal-pasal dalam revisi Undang-Undang Penyiaran itu harus berpegang teguh pada prinsip-prinsip kemerdekaan pers sebagai wujud tercapainya jurnalisme yang berkualitas.
Itu posisi kami, Pak Mas Budiman.
Tapi Mas Menteri sampai sekarang juga belum membaca ya substansi yang diributkan oleh kalangan pers itu ya?
Tapi kan posisinya ini barang resmi atau enggak.
Ya artinya kita belum menerima gini loh.
Kita ini posisinya belum menerima secara resmi.
Oh, belum menerima secara resmi. Oke.
Jadi kan kita sebut ini barang resmi bukan.
Kita mengkomentari yang sesuatu yang belum resmi kami terima.
Oke, sebentar, kembali saya konfirmasi kepada Mas Maman.
Ini barang yang beredar yang draft Maret itu resmi atau sebetulnya ya setengah resmi atau ilegal atau gimana?
Baru awal penyusunan draft RUU.
Belum menjadi draft resmi usulan DPR.
Cuman belum menjadi draft usulan resmi DPR.
Karena setelah dari Baleg baru kan diparipurnakan.
Setelah diparipurnakan baru dikirim ke pemerintah.
Jadi saya bisa memahami apa yang disampaikan oleh Pak Menteri.
Pasti draft resmi sebagai usul inisiatif.
Karena di Baleg aja belum selesai, gimana pemerintah mau menerima itu.
Nah, karena itu saya satu jaminkan saja bahwa sama kami dengan sikap pemerintah.
Khusus saya tidak mewakili yang lain-lain.
Saya sudah mendapatkan penugasan dari fraksi Partai Gerindra bertekad bahwa semua pasal-pasal yang kontroversial.
Yang terkait dengan menyangkut soal pengekangan pers itu sendiri.
Itu sebaiknya harus dihindari.
Jadi jangan lagi merubah sesuatu yang kemudian akhirnya menimbulkan polemik dan membuat pers kita tidak merdeka.
Tapi yang mungkin publik juga bertanya-tanya itu dari mana sih pasal melarang liputan investigasi eksklusif?
Kalau itu saya tidak bisa komentari dari siapa.
Karena kan saya bicara hanya soal siapa yang mengusulkan. Oh, nggak tahu.
Yang mengusulkan itu adalah teman teman dari komisi.
Soal siapa yang menyuarakan tentu karena saya tidak terlibat dalam proses.
Karena saya sama sekali tidak, Baleg tidak ikut dalam proses penyusunan.
Bagaimana kira-kira kenapa reaksi keras itu bermunculan dan juga kepada Akbar Faizal.

Karena investigasi itu adalah.
Ambruk itu bangunan jurnalistik.
Investigasi, mengapa? Begitu ada.
Yang tidak terjangkau oleh publik.
Informasi yang tidak dijangkau mereka kepada publik.
Itu ditutup. Jadi yang namanya definisi.
Ditutup, maka kerja kita sebagai
Anda, kenapa pasal investigatif
Saya ingin bicara lebih banyak dari pertanyaan.
Saya mumpung Pak Menterinya ada dan ada.
Ketua Baleg, Pak Menteri, Mas Muni.
Tolak rancangan ini. Oke.
Saya tadi mau bertanya, siapa sih inisiatif ini?
Ternyata DPR. Tapi tadi.
Mas Maman mengatakan bahwa.
Baleg. Tapi Komisi 1. Dari Komisi 1.
Bahwa Pak Menteri, Mas Muni, Mas Budi Ari.
Dianggap bahwa di ujung pemerintahan Jokowi.
Sebuah fondasi utama demokrasi.
Bicara seperti ini. Man.
DPR dengan meratifikasi.
Undang-undang ini. Keras saya bagian ini.
Sebenarnya kalau mau ditarik jauh.
Patung Tani itu beberapa tahun yang lalu.
Yes, tentu saja. Ini panjang ceritanya.
Saya tidak paham bagaimana pada saat.
Hari ini kita berbicara tentang masa depan.
Kita menarik kita ke masa lalu.
Menggunakan kata tolol di sini, tetapi terpaksa.
Saya katakan karena ini terlalu jauh.
Tadi mengatakan bahwa bagaimana ada sebuah
Pasal dia melarang yang namanya.
Itu kan salah satu bagian dari problem Ya, salah satu.
Teman-teman saya yang ada di Komisi satu.
Masyarakat kita ini, adik-adik kita di depan ini.
Yang membuat kita menjadi tidak menjadi maju juga.
Pada saat yang sama kita baru menerima Elon Musk.
Perusahaan provider ini jadi kebingungan kan.
Karena ada teknologi baru bernama Starlink.
Tapi kita bicara tentang dunia pers.
Bagaimana bisa ada usulan seperti ini?
Bangsa ini harus maju dan yang harus diutak.
Atik dari sebuah bangsa yang maju itu adalah sikap kritisisme dari masyarakatnya, dan itu adalah media di situ.
Belum lagi kalau yang namanya apa namanya itu konten apa namanya menyangkut seperti saya misalnya.
Seorang YouTuber itu harus katakanlah misalnya harus melaporkan Ke KPI. Lapor lagi ke KPI.
Come on, saya malah nggak tahu orang KPU itu siapa.
Satu, yang kedua, nah ini pada bagian penting.
Orang-orang yang masuk ke KPU itu adalah paket politik.
Dan kita tahu ketika paket politik itu bukan konten yang bicara, itu bukan substansi yang bicara.
Nah, aduh, saya sorry, saya harus mengatakan bagaimana bisa ada usulan seperti ini yang pada hari seperti ini, Mas Budiman.
Jadi Anda sebagai anggota Dewan Pers.
Juga keberatan dari Dewan Pers yang kemudian.
Di draft yang apakah itu legal atau nggak legal.
Ya, pertama-tama memang dari draft yang beredar terakhir tanggal 27 Maret.
Kelihatan sekali bahwa penyusun rancangan undang undang ini.
Mencoba memisahkan antara penyiaran dan jurnalistik.
Padahal kan di produk-produk penyiaran juga ada jurnalisme di dalamnya.
Dan itu kelihatan ketika dalam konsideran menimbang.
Konsiderannya tidak lagi memasukkan undang-undang pers di dalamnya.
Undang-Undang 32 tahun 2002 tentang penyiaran.
Konsideran tentang undang-undang pers ada di dalamnya.
Kemudian kelihatan lagi juga dalam perubahan pasal 2 misalnya.
Pasal 2 di situ disebutkan kebebasan berekspresi.
Kemudian ada tanggung jawab dan ada keadilan.
Tetapi kemudian investigasi yang bersifat eksklusif.
Dilarang. Kemudian di pasal 3 itu juga di pasal 3.
Misalnya di H, meningkatkan kesadaran kepatuhan dan tanggung jawab hukum.
Kemudian J mendorong peran aktif masyarakat dalam pembangunan.
Menumbuhkan kreativitas masyarakat dalam yang positif dan produktif.
Tetapi tadi produk-produk jurnalistik yang adalah juga bagian dari kontrol publik.
Justru termasuk yang investigasi dan eksklusif justru dilarang. Jadi.
Bahwa ada kepentingan-kepentingan karena DPR itu adalah lembaga politik.
Kepentingan-kepentingan politik sesaat yang saya bisa menduga karena begitu banyak.
Laporan-laporan eksklusif investigasi yang kemudian menyulitkan DPR sehingga kemudian.
Muncullah draft ini yang kemudian di Maret 2024. Jadi.
Artinya ada pesanan yang memasukkan pasal itu?

Aroma bahwa ada pihak-pihak tertentu yang kebetulan punya kepentingan politik.
Dan punya jangkauan politik lebih dalam lagi untuk mengendalikan penyiaran.
Dan kemudian mengendalikan dalam konteks melemahkan dunia jurnalistik termasuk Dewan Pers.
Saya sorry, Bentar. Maman, bentar, Maman. Betul ada pesanan nggak sih? Gini.
Sepengetahuan saya sejauh ini nggak ada sama sekali. Ya.
Di badan legislasi ya, saya selalu bicarakan di Baleg.
Kami menerima draft ya apa adanya.
Jadi menyangkut soal isi di dalam, sama sekali badan legislasi itu tidak pernah terlibat dalam proses penyusunan.
Gini, kalau Maman sih dari jawaban ini sebenarnya itu saya ingin.
Apa seakan-akan Maman ini mengatakan gini.
Kami nggak tahu menahu soal ini, titik.
Sudah di Baleg, sudah dikirim. Ya, tapi kan belum Ya, itu. draftnya sudah ada, belum dibahas.
Apalagi kan itu memang inisiatifnya dari Komisi 1.
Terus kan tadi sama dari Mas Triagung tadi mengatakan ini politik saja. Tampaknya enggak deh.
So, mari kita jujur-jujuran, ini bangsa harus kita bawa ke depan, harus maju lebih jauh.
Dan hari ini kita masih membahas yang seperti ini, memang kita sedang bermasalah.
Menurut saya, ayo teman-teman aliansi pers, Kompas sudah memulainya, tampaknya juga TV-TV lain sudah memulainya.
Kemudian ada kepentingan politik dan ekonomi yang sengaja menyisipkan pasal yang melarang liputan investigatif.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Mas Menteri, betulkah ada kekuatan politik dan ekonomi yang memasukkan pasal soal
Larangan investigasi bagi media. Tugas kita kan bukan menjawab pertanyaan yang
Ini memang dengan penyiaran ini, definisi penyiaran ini kan menjadi berkembang dengan.
Adanya teknologi digital. Di banyak negara, termasuk hasil diskusi kami dengan UNESCO, itu merekomendasikan.
Dibentuknya namanya Social Media Council atau Dewan Media Sosial. Karena banyak.
Sekarang begini, kita melarang, saya bilang waktu ditanya media juga begitu. Kenapa jurnalis?
Apa media dilarang investigasi? Orang sekarang citizen journalism aja dengan sosial menginvestasi.
Bisa melakukan investigasi kok dan viral kok. Banyak kasus viral oleh partisipasi masyarakat.
Bukan oleh wartawan loh. Ya. Pada kasus Vina sekarang ini. Siapa coba yang kalau nggak bukan penggiat?
Sosial media yang membuat ini menjadi sesuatu yang menghebohkan. Seperti itu. Jadi memang terjadi.
Perubahan yang besar di dunia, bukan hanya di Indonesia, tentang bagaimana masyarakat mengkonsumsi.
Media. Nah, karena itulah di banyak negara juga begitu, di Eropa, di Amerika, bahkan itu.
Rekomendasi UNESCO ke kami. Nah, Dewan Media Sosial ini prinsipnya sama, dia independen dari pemerintah.
Yang isinya tokoh masyarakat, tokoh agama, akademisi, masyarakat, dari civil society organization dan sebagainya.
Jadi independen, tapi dia mengatur apa? Dia mengawasi, mengatur manakala ada dispute di.
Media sosial gitu loh. Ini bukan pers lagi dan juga bukan penyiaran lagi, tapi ini.
Barang baru lagi. Barang baru lagi ya, jadi masalah baru lagi. Oke, baik. Saya ke Akbar Faisal. Ya.
Salah satu pasal selain yang ada di RUU Penyiaran itu adalah kewajiban bagi konten kreator ya.
Ketika dia akan membuat konten harus kemudian laporlah, verifikasi ke konten.
Siaran ke KPI. Itu Anda sebagai YouTuber gimana nanti pelaksanaannya ya? Ada banyak jawaban untuk ini.
Ya, tetapi saya ingin menjawabnya secara general saja bahwa ini adalah bentuk bagaimana kemudian.
Negara ini masih diolah atau dikelola oleh orang-orang yang berpikir bahwa.
banyak banyak yang dipercaya tentang kesehatan kesehatan kesehatan kesehatan kesehatan kesehatan
kesehatan kesehatan kesehatan kesehatan tempat asin tempat asin semua bisa sampai pada saat
Dunia sudah terbuka banget. Saya setelah tidak lagi berada di DPR membuat konten ini, membuat
Podcast Akbar Faizal Uncensored itu sebenarnya adalah bagian dari Ingin membantu. pendidikan.
Para pihak bangsa ini agar kemudian kita lebih analitik di dalam melihat sesuatu. Setidaknya.
Dalam konteks politik ya, karena saya seorang politisi. Tentu saja saya mempertanggungjawabkan.
Isinya. Tapi kemudian ketika saya diikat dengan berbagai aturan yang saya juga khawatir.
Apakah orang itu atau si pembuat atau si pengusul pasal itu memahami betul apa substansi dari usulan pasalnya itu.
Saya ingin mengatakan begini, mohon maaf mungkin barangkali menggunakan apa namanya itu Kompas TV, medianya jenengan.
Bahwa bersusah payah saya sebagai seorang content creator.
Bersusah payah saya menghadirkan konten-konten dan percakapan yang betul-betul fokus pada problem kita dalam hal ini politiknya.
Itu tidak mudah. Dan apakah ada perhatian selama ini dari KPI, dari
Saya mau misalnya kalau ada sesuatu, ayo KPI datang ya. Dalam hal ini kan akan diserahkan ke KPI.
Tetapi bahkan sebelum undang-undang ini ada pun kita tidak pernah melihat KPU itu bikin apa sih.
Bagaimana dengan tayangan yang semuanya berbicara tentang mohon
Alat-alat kelamin dan segala macam, Anda ada di mana?
Parah betul tayangan kita gitu.
Jadi kalau ini satu hal yang menjadi kontroversi lagi.
Ini rebutan peran antara Dewan Pers dan KPI untuk menyelesaikan sengketa-sengketa yang berkaitan dengan pers dalam konteks penyiaran.
Posisi kami adalah clear bahwa sesuai dengan undang-undang pers, undang-undang pers itu bahwa posisi
Itu semuanya urusan pers adalah di Dewan Pers.
Makanya kami melihat bahwa yang harus diperkuat adalah Dewan Pers itu sendiri. Gitu.
Jangan kemudian cawe-cawe dari lembaga-lembaga lain ikut campur untuk urusan jurnalistik.
Nanti ujungnya adalah keindependensian jurnalis itu akan terganggu.
Jadi yang kita urus ini adalah bukan sekadar masyarakat, Mas.
Tapi masyarakat 274 juta masyarakat Indonesia yang bakalan terganggu pasokan informasinya. Ya.
Kalau misalnya kemudian persoalan pers ini.
Kemudian ditarik-tarik oleh berbagai banyak lembaga.
Dalam hal ini misalnya KPI dan misalnya Dewan Pers.
Sudah cukuplah kita perkuat dengan Dewan Pers.
Kita hukum masyarakat kalau misalnya memang ada yang persoalan.
Kalau misalnya ada karya-karya jurnalistik yang bermasalah.
Dulu pernah ada dalam suatu peristiwa.
Ada tayangan pagi yang kemudian memunculkan sebuah karya jurnalistika 4 second saja.
Memunculkan visual yang tidak senonoh.
Kemudian dihukum oleh KPI.
Dengan tidak tayang selama satu minggu.
Sekarang kalau misalnya kemudian diperkuat oleh hal ini.
Mengatakan bahwa kok bisa zaman terbuka begini.
Itu logik berpikirnya kalau dari.
Baleg atau dari Komisi 1 gimana sih sebetulnya?
Nanti kita akan perhatikan di Baleg itu kan.
Tiga aspek, Mas Budi. Yang pertama,
Nah, yang terakhir adalah menyangkut soal substansinya.
Menyangkut soal konten dari isi RUU tadi.
Supaya tidak menimbulkan mispersepsi seperti yang terjadi sekarang.
Maka menjadi tugas dan kewenangan Baleg untuk mengundang semua stakeholder sekali lagi.
Untuk menyamakan persepsi mana memang yang betul-betul dibutuhkan dalam rangka perubahan revisi undang-undang ini.
Tapi mana yang sudah dianggap itu menjadi sesuatu yang sudah baik.
Dan tidak perlu lagi menimbulkan dikotomi ataupun peran kewenangan antar lembaga.
Katakanlah antara Dewan Pers kemudian juga dengan KPI.
Dibandingkan harus berbagi kekuasaan dan menimbulkan kemerdekaan pers itu menjadi masalah.
Saya rasa usulan-usulan dari teman-teman Ikatan Jurnalis Televisi maupun Dewan Pers juga menjadi suatu hal yang masih bisa kita pertahankan.
Nah, karena itu sekali lagi beri waktu kepada Badan Legislasi untuk mengundang semua pemangku kepentingan untuk kita dengar.
Sehingga dari sisi aspek substansi dari.
Rancangan undang-undang ini itu memang sesuai harapan masyarakat.
Memang jangan dibiarkan seperti ini dong, ada penyelundupan seperti ini. Balik ngambil Saya
Saya tidak mau bicara soal penyelundupan karena itu saya betul-betul nggak ngerti.
Masalahnya kan kami terima draft resmi. Jadi kalau dianggap itu ada penyelundupan, penyelundupan yang mana?
Bukan, maksud saya gini man, maksud saya begini, kan di DPR itu ada Baleg, Badan Legislasi.
Di mana itulah seluruh produk undang-undang yang disepakati nanti dengan pemerintah gitu kan.
Masalahnya kalau badan legislasi yang menyusun draftnya, maka tentu saya akan jawab.
Kayak gini maksud saya. Pada bagian itu ntar Mas Budiman saya bantu.
Pada bagian itu saya paham, tetapi maksud saya jangan ada kebiasaan seperti ini.
Bahkan Baleg pun tidak tahu. Harusnya kan tahu.
Enggak, kalau untuk ini masalahnya usul dari komisi, kami tidak pernah ikut terlibat dalam persidangan.
Sekedar hanya menetapkan dalam daftar prolegnas prioritas.
Prioritas. Oke. Itu tugas Baleg.
Artinya gini, pertanyaan gini, apakah itu akan ditargetkan selesai pada periode sekarang?
Tadi saya sudah sampaikan, dari fraksi saya sudah jelas memerintahkan untuk mendengar semua pihak.
Dan tidak ada target menyangkut soal penyelesaian itu.
Tidak, karena itu dari awal saya sudah sampaikan melalui media ini.
Saya mendapatkan perintah dari fraksi bahwa tolong panggil semua stakeholder.
Jangan membuat kegaduhan lagi terkait menyangkut soal dua isu yang tadi berkembang di sini.
Mas Budiman, sorry, ini bagian yang paling mengganggu saya.
Lewat TV-nya jenengan ini, saya pengen ada inisiatif dari masyarakat.
Termasuk teman-teman dari wartawan mencari tahu siapa yang tanda petik.
Kalau Baleg tidak mengaku itu, oke, saya pahamlah.
Tapi saya beranggapan bahwa ada pihak, apakah orang atau sebuah lembaga.
Yang mencoba menginisiasi ini dengan cara yang cakep gitu ya.
Triagung dari Dewan Pers, itu juga ada pasal yang bisa dikonstruksikan multitafsir.
Melarang liputan yang berkaitan dengan pencemaran nama baik, menimbulkan keonaran, dan kemudian penghinaan.
Multitafsir ini, posisi Dewan Pers terhadap pasal itu seperti apa sebetulnya?
Iya, kembali lagi tadi bahwa penyusun rancangan undang-undang ini.
Kelihatan sekali memang dalam posisi yang dia tidak memahami antara dunia penyiaran.
Yang juga sebenarnya ada juga berhimpitan dengan dunia pers.
Sehingga semua dia berpikir bahwa semuanya bisa masuk di penyiaran.
Dan pada saat yang sama mengabaikan produk pers, produk jurnalistik.
Itu kelihatan sekali dengan dihapuskannya Undang-Undang 40 tahun 1999 tentang pers.
Sebagai pertimbangan, sebagai konsideran di dalam.
Draft RRU ini.
Dan kemudian mencoba mengatur semuanya, tetapi justru kedodoran.
Dan ada upaya kalau di sisi Dewan Pers, Dewan Pers tidak keberatan ada revisi terhadap sebuah undang-undang.
Karena memang itu produk hukum bisa direvisi.
Tetapi kembali harus dilakukan secara terbuka, melibatkan banyak pihak dan saling didengar.
Supaya kemudian tidak terjadi sebuah undang-undang yang tumpang tindih, undang-undang yang sengaja didesain untuk melemahkan yang lain.
Jadi ini semua harus terbuka, Mas Budiman.
Dan kalau terkait dengan ide yang disampaikan oleh Mas Muni tadi, Menteri, soal Dewan Media Sosial.
Meskipun Dewan Pers sebenarnya sudah mengeluarkan peraturan Dewan Pers nomor 1 tahun 2020.
Mengenai pengelolaan akun media sosial.
Ada akun media sosial yang official milik media, itu mengacu pada undang-undang pers.
Yang kedua, akun orang-orang tertentu di media yang kemudian under di medianya.
Kayak misalnya Mas Budiman punya dulu punya Back to BDM yang under harian Kompas.
Maka itu pertanggungjawabannya, perlindungannya oleh Undang-Undang Pers.
Tetapi ada juga wartawan atau siapa pun jurnalis yang kemudian bikin akun sendiri lepas dari medianya.
Maka itu tanggung jawabnya ada di media itu sendiri, bukan ditanggung jawab di.
Tapi pertanyaannya adalah bagaimana RUU penyiaran dan RUU-RUU lainnya tetap bisa menjamin kebebasan berpendapat dan kebebasan pers.
Di akhir pemerintah Presiden Jokowi agar kemerdekaan pers itu kemudian bisa tetap terawat dan tetap bebas?
Sebagai bangsa kita sudah bersepakat bahwa demokrasi sebagai sistem yang mengatur kehidupan sosial politik kita.
Karena itu prasyarat demokrasi adalah kemerdekaan.
sehingga tugas kita semua untuk menjaga kemerdekaan pers dan kebebasan masyarakat untuk menyampaikan aspirasi dan pendapatnya
Sehingga tugas kita semua untuk menjaga kemerdekaan pers dan kebebasan masyarakat untuk menyampaikan aspirasi dan pendapatnya.
Demokrasi yang berkualitas mensyaratkan munculnya partisipasi masyarakat.
Partisipasi dalam bentuk apa pun, baik usulan, pendapat.
Sehingga tugas kita, pemerintah juga harus menjaga itu semua.
Karena itu fundament paling penting dari demokrasi itu sendiri.
Demonstratos kedaulatan rakyat ini adalah bagaimana suara rakyat, aspirasi rakyat.

demoskratos kedaulatan rakyat ini adalah bagaimana suara rakyat aspirasi rakyat kemerdekaan rakyat ini adalah bagaimana suara rakyat aspirasi rakyat kemerdekaan rakyat ini adalah bagaimana suara rakyat aspirasi rakyat kemerdekaan rakyat kemerdekaan rakyat kemerdekaan rakyat
Jadi gimana Anda sebagai konten kreator agar kreativitas Anda tetap terjaga dan tidak terbungkam?
Apa yang mau dilakukan kalau memang rezimnya seperti itu?
Kita telah melewati tahapan atau fase berbangsa yang sangat berwarna.
Orde lama, orde baru, orde reformasi, dan orde kegagalan reformasi ini seharusnya mengajarkan kita banyak hal.
Pikir seperti ini harusnya sudah dihentikan. Yang celakanya adalah ternyata usulan ini datang dari mereka yang bernama wakil rakyat, dipilih, ya kan, menjadi seorang yang mewakili mereka.
Tapi mengajukan sebuah usulan undang-undang yang mengatur kita semua dengan cara berpaling ke belakang seperti ini.
Maka satu-satunya yang saya bisa katakan bahwa pertama, ini harus ditolak, bahwa harus ada perubahan menyesuaikan dengan zaman, oke.
Sebagai konten kreator, justru saya berharap sebenarnya, dan itu saya yakin dipikirkan juga oleh banyak konten kreator lainnya.
Pikiran-pikiran yang sama, saya sudah mengambil peran loh.
Kenapa kemudian Anda mau membatasi saya dengan aturan-aturan yang harusnya sudah tidak ada?
Saya membuat konten tidak dibiayai oleh negara.
Saya mengambil inisiatif sendiri, belajar sendiri, membaca sendiri, mencari dana sendiri untuk menggaji staf saya.
Tapi kemudian itu dianggap sebagai bagian dari rencana musuh, bahasa saya seperti itu.
Maka untuk itu menurut saya pertama kita lawan ini, yang kedua revisi pada bagian yang layak untuk revisi, tapi tidak pada bagian ini.
Yang ketiga, orang-orang yang mengambil peran dan kemudian ternyata mengambil peran dalam berbangsa, dalam hal penyiaran dan informasi.
Tapi kemudian mengambil posisi mengajukan undang-undang seperti ini harus kita nyatakan sebagai musuh bangsa.
Bung Maman, wakil rakyat kok bisa membawa ke zaman batu itu gimana?
Satu, sekali lagi, ini kan ada hikmahnya, Mas Budiman.
Satu, tentu bagi badan legislasi, karena sekarang draft RUU itu ada sekarang di Baleg.
Tugas pertama kami sebelum mengundang seluruh pemangku kepentingan dalam hal ini adalah civil society.
Maka nanti akan kami komunikasikan dengan pihak pengusul.
Yang ditemukan ada berbagai macam masukan.
Mungkin saja nanti bisa saja pengusul bisa menarik kembali dan melakukan revisi.
Atau yang kedua, mungkin akan kita lakukan juga pemanggilan atau mengundang kepada semua pemangku kepentingan yang lain.
Untuk kita mintakan masukan mana yang terbaik sih buat kemerdekaan pers tadi.
Baik menyangkut soal posisi Dewan Pers dalam menyelesaikan sengketa jurnalistik itu.
Ataupun juga menyangkut soal kedudukan dari jurnalistik investigasi tadi.
Apakah memang itu perlu diatur atau tidak, kami akan mendengar semua pihak.
Termasuk malam ini kita diskusikan. Tadi pemerintah juga sudah menyatakan sikap bahwa mereka akan mengeluarkan sikap secara resmi.
Tapi apakah akan menjadi usul inisiatif? Nggak ada jaminan.
Ada jaminan, karena kan kami ada 9 fraksi.
Nah, karena itu sekali lagi undang-undang.
Pers, pengalaman yang kami lakukan yang terkait dengan pers, saya mau ulang sekali lagi.
Dulu di Undang-Undang Ciptaker karena seluruh masyarakat pers bersatu.
Akhirnya klaster yang menyangkut pers hilang, ya kan?
Mudah-mudahan saja ini menjadi semua didengar oleh semua kekuatan politik di Republik ini.
Erik, ya, Anda meskipun sebagai ketua IJTI juga sebagai wartawan.
Apakah revisi Undang-Undang Penyiaran
Dan kemudian juga terkait dengan revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi kalau dalam bacaan Anda.
Revisi undang-undang penyiaran itu, konteksnya itu memang harus dilakukan, betul.
Tapi tidak seperti ini juga.
Oke, jadi buat kami pasal-pasal tersebut itu seperti dibunyikannya lonceng kematian demokrasi.
Untungnya sudah keluar, sehingga bisa segera kita hentikan, jangan sampai kemudian betul-betul disahkan.
Artinya memang kita betul-betul mundur.
Ke belakang dan demokrasi hilang, artinya negara ini akan berjalan ke arah yang tidak sesuai dengan yang kita harapkan bersama.
Jadi mari kita bersama-sama. Jadi terima kasih atas komitmennya kepada Pak Menteri juga, kepada Pak Aman juga.
Supaya bahwa ini memang jalannya masih panjang.
Jadi kalau misalnya memang ada penumpang-penumpang gelap juga, ya diharapkan juga kemudian kita tidak.
Nah gini, saya tidak tahu siapa yang berkepentingan, tapi dalam narasinya itu memang menunjukkan ada kepentingan gelap.
Kenapa? Karena pasal-pasal ini di luar nalar.
Karena mereka terganggu oleh kerja-kerja jurnalis.
Padahal jurnalis itu adalah tulang punggung dari demokrasi itu sendiri.
Makanya kita memang harus kami tolak pasti, dan kita juga bersama-sama.
Mari kita gaungkan untuk melawan upaya-upaya yang terus untuk.
Mengganggu kemerdekaan pers di Indonesia ini.
Triagung, Dewan Pers, apa yang mau dilakukan oleh Dewan Pers untuk mengawal agar RUU penyiaran ini tetap senafas dengan kemerdekaan pers?
Pertama-tama bahwa kemudian Dewan Pers bersama dengan konstituennya.
Masyarakat pers Indonesia kemudian terus menyuarakan hal ini.
Perubahan boleh dilakukan, tetapi tentu saja tidak harus kemudian mengganggu apa yang disebut dengan kemerdekaan pers.
Konstitusi menjamin tentang kemerdekaan pers.
Dan kalau kemudian pers, Mas Budiman, bersuara keras.
Termasuk melakukan investigasi yang eksklusif.
Itu bukan karena pers itu ingin menggulingkan penguasa atau siapa pun yang berkuasa.
Tetapi karena kecintaan pers kepada bangsa ini.
Karena pers itu bertanggung jawab pada publik.
Dan juga sebenarnya mesti dibaca kecintaan pers juga kepada penguasa, pada pemerintah.
Dengan cara melakukan investigasi yang eksklusif.
Yang kemudian membuka tabir banyak hal.
Itu adalah sekaligus mengingatkan supaya jangan sampai bangsa ini kembali terpuruk.
Kemudian politisi, para penguasa ini juga kembali terpuruk.
Dalam jeratan korupsi, dalam jeratan penyimpangan dan sebagainya.
Ini adalah bagian dari kecintaan masyarakat pers kepada bangsa ini.
Kecintaan masyarakat pers kepada publiknya.
Dan kecintaan pers sebenarnya pada siapa pun yang berkuasa, siapa pun yang memerintah di negeri ini.
Karena negara tidak mungkin ada tanpa pemerintah.
Tapi juga negara tidak mungkin ada tanpa rakyat.
Dan negara harus dijaga oleh para penjaga-penjaganya, salah satunya adalah pers.
Dan Mas Muni Budi Arie Setiadi telah bergabung di satu meja The Forum. Terima kasih.
Memang bisa membuat kekuasaan khawatir dan membuat kekuasaan tidak nyaman.
Hakikat liputan investigasi memang membongkar penyelewengan dan penyimpangan kekuasaan.
Di luar negeri, liputan investigasi mendapat penghargaan tinggi.
Karena itulah penyusupan pasal dalam RUU penyiaran yang melarang media melakukan investigasi.
Yang diniatkan mematikan esensi jurnalisme sebagai alat kontrol kekuasaan.
Selamat malam dan terima kasih.